Setiap tanggal 3 Desember, hari ini kita memperingati Hari Difabel Internasional.
Nah, ada seorang mahasiswi asal Surabaya yang berusaha memperkenalkan musik kepada penyandang bisu dan juga tuli.
Ia mengcover lagu-lagu populer menggunakan bahasa isyarat.
Seperti apa aksi nyatanya? Berikut kita simak liputannya.
Bagi Alvan, lagu yang dinyanyikan Isyana Sarasvati itu tidaklah berarti apa-apa.
Hanya kosong yang ia rasakan.
Namun pemuda 24 tahun itu yang bisu tuli sejak lahir punya cara lain untuk menikmati musik di tengah kesenyapan.
Perempuan yang bersama Alvan ini bernama Nahdia Paramita.
Dialah yang membuat musik bisa dinikmati Alvan dan penyandang bisu tuli lainnya.
Meskipun ia sendiri bukan penyandang bisu tuli.
Ia ingin membuat musik benar benar universal, termasuk ramah bagi bisu tuli.
Sejak tahun lalu, ia rutin mengunggah video tutorial bahasa isyarat.
Beberapa lirik lagu populer ia terjemahkan dalam bahasa

Dia pun membuat video klip khusus.
Sesekali ia mengajak Alvan untuk memproduksi video.
Kini sudah lebih dari 25 unggahannya di YouTube.
Ia memiliki hampir 2.000 subscriber.
Unggahannya pun ditonton ribuan orang.
Bahkan lagu Cinta untuk Starla yang ia cover sudah menembus angka 60 ribu pemirsa.
Nah, dia hanya berbekal kamera.
Dan bantuan seorang kawannya.
Serta kemauan yang keras untuk terus meng cover lagu-lagu untuk penyandang bisu tuli.
Aku dulu tuh pernah di request kayak,
Aku bukannya nggak mau ngisyaratin, enggak.
Aku pengen bikin.
Cuma aku tuh belum interpretasikan.
Aku tuh pasti udah ketawa gitu kan.
Aku kayak, terus aku harus gimana?
Misalnya geber-geber gitu tau.
Bagi Nahdia, penyandang bisu tuli memiliki hak yang sama.
Ketika lantunan musik tak mungkin mereka dengar, Nahdia ingin setidaknya mereka bisa menikmati lirik dan puisi di dalam musik itu.
Ia bermimpi suatu saat penyandang bisu tuli bisa mengungkapkan cintanya melalui lagu.